Kalian telah melepaskan aku dari penjara itu.
Di mana putraku Kian Santang?
Putramu Kian Santang.
Telah dibawa oleh Kalasrenggi.
Ke lereng bukit.
Di mana putraku Kian Santang?
Di mana dia, Ayahanda?
Aku juga tidak tahu.
Apa yang terjadi kepada Rai Kian Santang, ya Allah? Ya Allah.
Mohon selamatkanlah dia.
Aku sangat mengkhawatirkannya, ya Allah.
Kau sembunyikan di mana cucuku Kian Santang?
Aku akan mengatakannya kepadamu.
Keluarkan aku dari penjara batu ini.
Setelah semua yang sudah kamu lakukan kepada kami.
Kamu masih berharap?
Kami percaya kepada dirimu.
Ada saatnya kamu harus menahan amarahmu, Nak.
Demi kebaikan kita semua.
Dia mengetahui di mana Raimu Kian Santang.
Kita harus menolongnya.
Bagaimana jika dia menipu kita lagi?
Jika dia menipu kita.
Kita akan beri dia pelajaran.
Percayalah pada ibunda.
Kita harus segera menolongnya.
Agar kita bisa tahu keberadaan putraku Kian Santang.
Apakah kami bisa mempercayaimu?
Kalian bisa memegang janjiku.
Setelah kalian mengeluarkanku dari sini.
Aku akan mengatakan.
Di mana keberadaan Raden Kian Santang?
Sebenarnya aku ragu padanya.
Tapi hanya dia yang bisa memberi petunjuk.
Di mana cucuku Kian Santang berada?
Kalian telah melepaskan aku dari penjara itu.
Di mana putraku Kian Santang?
Putramu Kian Santang telah dibawa oleh Kalasrenggi ke lereng bukit.
Kalasrenggi adalah kesatria yang ilmu kanuragannya sangat tinggi.
Dia adalah yang membicarakanku dalam batu tadi.
Dan sekarang dia ingin membunuh Kian Santang.
Kita harus segera menyelamatkan Rai Kian Santang.
Kita harus segera pergi dari sini, Ayahanda.
Aku bisa memanfaatkan mereka.
Untuk mengalahkan Kalasrenggi.
Mohon ampun, Gusti Prabu Surawisesa.
Apa yang dilakukan oleh Senopati Mahesa itu sungguh berlebihan.
Karena itu bisa memicu perselisihan.
Di antara kerajaan Wredi Kendayu.
Kau hanyalah penggawa biasa.
Jadi, jangan banyak bicara.
Hamba adalah Senopati.
Saat Argadana masih menjadi raja.
Senopati di neraka sana.
Ajar kamu, Mahesa.

Aku
Aku akan menang.
Aku

Benar apa yang dikatakan Mahesa.
Sebaiknya kau jangan banyak bicara, Nyai Rakarunti.
Di sini kau hanyalah punggawa biasa.
Mungkin kau adalah Senopati.
Pada saat kepemimpinan Paman Argadana.
Kau jangan sok jumau.
Kurang ajar kamu, Mahesa.
Aku akan memberimu pelajaran.
Rai.
Kamu mau pergi ke mana?
Masuklah ke dalam kamarmu.
Aku tidak mau dikurung di dalam istanaku sendiri.
Kamu jangan membuat.
Masuklah ke dalam kamar.
Aku hanya ingin menengok Rai Surakerta.
Dan Guru Sancang Lodaya.
Kamu jangan menambah masalah.
Masuk ke kamarmu.
Sesuai perintah raja.
dan berhenti menangkapku
Prabu Surawisesa adikku.
Masuk, Rai, aku mohon.
Engkau sudah menyembuhkanku.
Tetapi sudah tidak.
Meskipun tenagaku belum.
Sama sekali pulih.
Aku bisa bergerak.